Kalau ngejahit nih sendal kayak begini berapa ya?
Ya, saya lihat dulu. Ini mah 20. Mahal banget, Pak.
Nggak bisa 10.000. Udah, 15 aja dah. Ya dah. Ntar ya. Ya. Ya, Pak Haji Sodik. Ke pasar. Ya dah.
Udah lama, Mah, nunggunya? Lumayan juga dari tadi. Mah, kita
Pulang pakai apa ya? Pakai bajai aja, Pak. Ya.
Orangnya aja gede banget, apalagi barangnya, Bang. Nggak muat.
Kagak mau mah.
Kita naik taksi aja ya. Ya udah.
Bang, kira-kira jas sama celananya 900.000. Mahal amat, Bang. 800 ya? Wah, itu udah paling
Murah, Bang. Gimana kalau saya kasih bonus dasi aja ya?

Ntar jalan habis maghrib lagi.
Ya enggak lah, Man.
Kalau habis maghrib.
Orang-orang masih pada kenyang.
Kita jadi jarang ketemu di kaki lima ya.
Jadi jarang teriak saut-sautan.
Mot, ada yang mau beli koran lo.
Minta dibenerin di pasar.
Gua males banget panas-panas begini ke pasar.
Ngapain di pasar?
Di dalam juga ada tukang sol sepatu yang keliling.
Nggak tahu, Bang.
Namanya juga sol sepatu yang keliling.
Emangnya tambah ban.
Iya, sekali lagi lu nanya, gue kasih sama motor-motornya nih.
Gak apa-apa deh.
Minta aja sama bapak lu.
Sendal siapa, Jak?
Minta dibenerin biar bisa dipakai lagi katanya.
Barusan saya lihat tukang sol sepatu keliling.
Tadi sih lagi mangkal di gang.
Kak Tisna juga nyengir.
Suka-suka saya tuh.
Saya juga suka-suka saya.
Ada bisa bantu, ah?
Kalau ngejahit nih sendal kayak begini berapa ya?
Bentar ya, saya lihat dulu.
Ini mah 20.
Mahal banget, Pak.
Nggak bisa 10.000.
lima belas aja dah
Ya dah. Ntar ya. Ya.
Ya ojak ke sana sekarang.
Kalau udah selesai, Bapak tolong anterin aja ke pangkalan ojek yang di perempatan.
Tenang aja, saya sering lewat situ kok.
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
lagi.
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
Keren.
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
Biasa aja, Pur.
Gue tahu lu mau bilang keren.
Tapi lu gengsi.
Ih, siapa yang gengsi?
Tis, kalau menurut saran gue,
Mendingan motor lu.
Peleknya diganti pelek racing deh.
Ya lumayan mendingan lah.
Biarin aja, Pur.
Lagian lebih bagus pakai pelek jari-jari.
Kamu mau nggak percaya, Pur?
Kalau kata teman saya yang montir motor.
Pelek resing itu kalau sekali bengkok.
Harus ganti yang baru.
Norak lu, Tis.
Lagian sejak kapan lu punya temen montir?
Lama bener lo, Jak.
Orang tadi habis ditelepon ojak langsung jalan.
Pak Haji ngapain sih?
Orang udah sore pakai ke pasar.
Iya, tadi pagi gue udah ke pasar.
Tapi ada kelupaan.
Neng, tadi abang dari tukang jahit.
Abang ngapain ke tukang jahit?
Jas buat siapa?
Ya buat abang lah.
Buat siapa lagi?
Lagi.
Nikahnya nggak mau pakai jas.
Tini udah minjem jas ke kakak Tini.
Badannya seukuran sama badan abang.
Terus gimana dong?
Abang udah DP ya?
Udah 200.000.
Abang buruan aja balik ke tukang jahit.
Bilang sama tukang jahitnya kalau abang udah punya jasnya.
Ya udah, biarin aja.
Mau diapain lagi?